Penampilan Wakil Presiden Maruf Amin saat menghadiri rapat perdana Kabinet Indonesia Maju kembali menarik perhatian.
Ma'ruf mengenakan sarung dan juga selendang berwarna putih.
Menghadiri rapat perdana Kabinet Indonesia Maju di Istana Merdeka pada Kamis siang.
Wakil Presiden Maruf Amin kembali mengenakan sarung.
Sarung bercorak biru tampak dipadukan Ma'ruf dengan jas dan juga selendang berwarna putih.
Gaya berpakaian itu tampak berbeda saat pelantikan menteri pada Rabu kemarin.
Ma'ruf mengenakan setelan jas dan juga celana.
Namun sarung memang kerap dipakai oleh Ma'ruf Amin sehari-hari, termasuk pada saat Pilpres 2019 yang lalu.
Presiden Joko Widodo hari ini menggelar sidang kabinet bersama dengan para menteri Kabinet Indonesia Maju.
Dalam sidang paripurna ini, Jokowi kembali menekankan larangan adanya visi misi menteri.
Ia meminta yang ada hanyalah visi misi presiden dan juga wakil presiden.